Kondisinya penuh ketidakpastian dan kata Bang Rizal tadi pemerintah kayaknya agak lalai dalam melakukan mitigasi.
Seperti apa jawabannya?
Saya rasa pemerintah hadir ya.
Nah, kenapa ini bisa terjadi?
Karena memang kalau dikatakan bahwa salah satu apa yang disebut dengan counter cyclical policy itu adalah menjaga daya beli.
Sehingga mereka masih memiliki kemampuan daya beli yang kemudian automatically menggerakkan.
Karena memang kenapa daya beli menjadi penting?
Jadi pemerintah hadir ya, itu yang pertama.
Nah, kemudian yang kedua memang kita nggak bisa pungkiri ada ketidakpastian global.
Negara Indonesia ini kan nggak bergerak sendiri ya.
Kalau kita bicara sisi produksi ya, dia butuh juga buyer dari negara lain.
Nah, kalau negara lain juga keadaannya melemah, daya belinya menurun.
Pasti produk-produk Indonesia yang dihasilkan untuk kepentingan ekspor juga akan berpengaruh.
Nah, atas dasar itu memang Presiden sudah mengarahkan, sudah memitigasi bahwa ada potensi itu di tingkat global.
Masih lebih baik dibandingkan dengan proyeksi 2000.
Nah, arahan dari Pak Presiden itu jelas bahwa event yang bisa dikelola langsung oleh pemerintah.
Yang bisa dikelola langsung oleh pemerintah itu apa?
Yang pertama adalah fiscal policy melalui APBN.
Nah, kemudian yang kedua adalah kebijakan-kebijakan yang memudahkan aktivitas dunia usaha.
Agar kemudian investasi bisa jalan terus bergerak.
Kemudian yang kedua.
Penciptaan lapangan kerja itu terus bisa juga terbuka dengan besar.
Nah, untuk kreatif.
Yang dilakukan itu salah satunya misalnya arahan agar mulai Januari awal 2020 itu.
Untuk dana desa sudah mulai dikucurkan.
Kemudian dialokasikan untuk aktivitas padat karya.
Diutamakan bagi mereka yang golongan miskin dan
Kemudian begitu juga untuk bantuan bantuan sosial.
Kartu Indonesia Sehat.
Kartu Indonesia Pintar.
Kemudian program Keluarga Harapan yang jumlahnya 10 juta keluarga pada tahun ini.
Begitu juga untuk anak-anak sekolah yang mau masuk.
Yang tidak mampu mau masuk perguruan tinggi melalui prakuliah.
Begitu juga kesempatan untuk mengedukasi ya anak-anak muda yang.
Agar kemudian keterampilannya.
Menambah.
Sehingga kemudian lebih kompetitif di pasar tenaga kerja dengan apa yang disebut dengan kartu prakerja.
Itu ataupun program prakerja.
Apakah melalui apprentice?
Apakah melalui katakanlah pelatihan dan lain sebagainya.
Itu kebijakan fiskal.
Ya, on hand dikerahkan oleh pemerintah.
Jadi warning dari Pak Rizal Ramli itu memang tentu sangat diperhatikan oleh pemerintah.
Dan dibuktikan dengan.
Arahan Pak Presiden.
Sejak awal tahun hari pertama semua harus bergerak.
Malah untuk proyek-proyek infrastruktur yang besar.
Baik itu di perhubungan.
Baik itu di bidang ke-PU-an.
Sejak awal sudah bisa di.
Ada koridor kebijakan yang disiapkan.
Bisa ditenderkan di tahun 2019 ini.
Untuk langsung dikerjakan nanti begitu masuk di tahun.
Jadi itulah apa yang kita sebut dengan counter cyclical policy.
Agar kemudian kita bisa tetap tumbuh.
Dan jangan salah ya lo ya.
Seperti yang dikatakan oleh Pak Meta tadi.
Cina itu sampai dengan tahun 2011, 2012, mungkin sekitar 2013.
Mitra dagang utama kita saat ini misalnya salah satunya adalah dengan Cina.
Maka kemudian Pak Presiden mengarahkan kita cari alternatif mitra-mitra dagang yang utama.
Kerjakan lebih serius perjanjian-perjanjian perdagangan bilateral.
Jadi ini menunjukkan bahwa.
Keseriusan daripada negara.
Khususnya pemerintah menjaga agar perekonomian tetap bisa tumbuh.
Tapi maknanya apa itu perekonomian tumbuh itu?
Maknanya adalah yang pertama, penciptaan lapangan pekerjaan tidak pernah terputus.
Nah, kira-kira seperti itu yang paling sederhana.
Kondisi kita untuk menghadapi ketidakpastian.
Macam macam bahaya ancaman seperti yang ditakutkan itu sudah cukup baik gitu bang.
Base-nya tadi ya, dengan pertumbuhan yang kita selalu.
Melakukan ancang-ancang ya, ancang-ancang.
Termasuk kebijakan ala Roosevelt tadi kontrasiklus yang kemudian Bang.
Mas Arief, sebelum kita break, coba ditanggapi.
Tapi nggak bisa pakai cara super konservatif seperti Menteri Keuangan.
Ini cara super konservatif kata Mas Arief, gimana?
Sebelum kita break.
Yang pertama ya, kita itu di tahun 2020 itu secara ekonomi policy.
Itu basisnya itu adalah keadilan ekonomi.
Kenapa saya katakan bahwa itu adalah keadilan ekonomi?
Karena afirmasi kebijakan itu banyak sekali kepada level yang menengah bawah.
Malah mungkin meso gitu ya.
Contoh misalnya, yang pertama tadi mengenai dana desa.
Untuk mengantisipasi misalnya kekeringan yang ada.
Ke desa-desa di awal-awal tahun.
Artinya di awal tahun itu di triwulan pertama.
Kemudian ada 190 triliun yang dikucurkan untuk kredit usaha rakyat.
Ini juga ngurusin yang mikro-mikro.
Yang kecil-kecil 25 sampai 50 juta tidak perlu ada apa namanya agunan.
Belum lagi kemudian program-program bantuan sosial lagi.
Dan ini semuanya pasti akan menggerakkan.
Pertama, membuat orang bekerja.
Kemudian yang kedua, apa namanya?
Menggerakkan daya beli yang kemudian memompa perekonomian.
Nah, tentu saja ada juga kebijakan-kebijakan ekonomi yang dilakukan untuk tetap seperti yang kami katakan tadi.
Menjaga sektor real kelompok usaha untuk tetap bisa terus bergerak.
Itu langkah, itu bagian dari apa yang kemudian dilakukan oleh presiden tadi, Bang ya?
Itu by kebijakan, by design.
Bukan datang begitu saja menurut pandangan saya.
Mas Arief itu mau dihajar, mau dikejar itu seperti apa nih orang-orang bandit-bandit korup yang tukang peres kata Bang Rizal itu?
Yang pertama memang dalam situasi yang seperti ini itu kita itu harus kerjanya tepat dan cepat langsung menuju ke sasaran gitu ya.
Jadi kalau kita bicara investasi, jelas dalam arahan-arahan kebijakan Pak Presiden itu, investasi itu terdiri dari dua hal.
Yang pertama untuk yang terkait substitusi impor.
Maka kemudian kalau orang mau investasi, bangunlah di sini industri petrokimia, salah satunya begitu ya.
Kemudian yang kedua, investasi untuk menghasilkan devisa bagi negara.
Bukan hanya investasi untuk memanfaatkan pasar dalam negeri semata.
Yang kemudian begitu.
Ada apa namanya, ada laba begitu, kemudian dividennya dibawa keluar yang kita harapkan kemudian harusnya kan di reinvest.
Maka kemudian bagaimana caranya supaya di reinvest?
Nah, pemerintah menciptakan lagi policy stimulus, misalnya yang terkait dengan pajak dividen, ini disederhanakan.
Apa saja bang insentif-insentif paling
Insentif. Itu misalnya yang terkait dengan dividen kalau misalnya di reinvest kembali ke Indonesia.
Kemudian diberikan insentif. Itu misalnya sebagai salah satu contoh.
Nah, itu ya tadi ya. Jadi yang substitusi impor yang dalam kerangka untuk menghemat devisa kita, kemudian yang menghasilkan devisa.
Kemudian yang kedua, yang paling penting itu adalah melibatkan tenaga kerja yang banyak.
Melibatkan tenaga kerja yang banyak. Sehingga kemudian secara tidak langsung itu memompa ekonomi dalam negeri.
Itu yang kita sebut terkait dengan investasi.
Nah, kemudian yang kedua tadi Bang Rijal mengatakan pompa dong ekonomi dalam negeri.
Saya rasa apa yang dilakukan oleh pemerintah ya pada saat ini melalui otoritas moneter dan otoritas keuangan.
Menurut saya juga apa yang bisa kita katakan ini adalah sebuah proses capital reform dan akses reform ya.
Kenapa saya katakan capital dan akses reform?
Dulu itu ya, yang namanya usaha kecil dan menengah itu.
Tetapi dilakukan oleh pemerintah, negara hadir.
Ya udah, kalau bank nggak mau ya disubsidi aja oleh negara.
Dan sudah, dan itu melalui APBN.
Dan direncanakan yang disebut dengan capital reform itu misalnya dalam sektor alokasi itu sampai dengan 325 triliun.
Untuk sektor usaha kecil dan menengah khususnya KUR untuk 5 tahun ke depan.
Di tengah misalnya bank yang juga yang secara keseluruhan belum efisien.
Pemerintah ambil alih.
Ya udah kita subsidi begitu.
Nah, dalam konteks ini ya kita harapkan juga misalnya sektor jasa keuangan juga memberikan afirmasi ya.
Afirmasi agar kemudian sektor-sektor yang kecil-kecil ini, yang sumber pertumbuhan ekonomi, misalnya kredit.
Kredit di sektor usaha kecil dan menengah itu masih tumbuh double digit pada saat ini.
Ya, masih tumbuh double digit.
Yang besar itu tumbuhnya single digit.
Jadi yang memberikan kontribusi besar dalam pertumbuhan ekonomi misalnya ya, orangnya banyak, jumlah tenaga kerja yang diserap banyak.
Kemudian growth daripada kreditnya juga masih double digit, itu sektor UMKM.
Dan di mana pun ketika kemudian terjadi potensi katakanlah misalnya krisis ataupun krisis dalam konteks Indonesia.
Yang menjadi backbone itu adalah sektor usaha kecil menengah.

Dan itu yang udah itu bagian daripada apa yang kita sebut dengan mitigasi.
Nah, mitigasinya dengan apa tadi ya? Salah satunya misalnya dengan akses dan capital reform.
Itu misalnya.
Apa teman-teman mahasiswa untuk bertanya sebelum kita pindah ke topik yang lain?
Nama saya Dani dari President University.
Baik, tadi membahas tentang meningkatkan daya beli di dalam negeri.
Apakah dompet atau uang digital itu bisa mempengaruhi juga dalam peningkatan pembelian di dalam negeri?
Lalu misal masih berhubungan juga.
Kasus-kasus seperti menjual saham si dompet uang digital ini ke orang lain.
Apakah mempengaruhi juga terhadap perekonomian di Indonesia? Oke.

Mas Arief, ini uang digital ini masa depan.
Terutama buat generasi zaman now karena promonya banyak banget gitu ya.
Itu masa depannya gimana menurut Anda?
Saya rasa tadi itu bukan uang digital ya yang dimaksud.
Mungkin sistem pembayaran yang sudah berbasis digital, e-wallet lah katakan.
Kan di luar kita bicara misalnya ke dalam konteks uang digital itu cryptocurrency katakanlah misalnya.
Yang pertama kalau kita bicara sistem pembayaran yang berbasis digital, tentu ini memudahkan. Ya, memudahkan.
Kemudian yang kedua juga memberikan keamanan dalam transaksi ya, karena kita tidak membayar secara tunai begitu ya.
Kemudian yang ketiga ya secara tidak langsung ya kemudian dia memang membantu untuk menggerakkan perekonomian kita.
Nah, ke depan bagaimana begitu ya.
Karena ini sebenarnya instrumen ya.
Yang disebut dengan alat pembayaran tentu akan mengikuti market mechanism ya.
Pertama ya transaksi tunai masih tetap ada di Indonesia.
Yang transaksi yang berbasis digital juga tetap ada.
Itu pilihan ya.
Pilihan bagi konsumen ya kalau menurut pandangan kami.
Tapi ya memang kemudian pemerintah itu, negara itu hadir ya untuk mengatur agar kemudian basis-basis transaksi yang digital.
Itu, yang digital payment itu diatur sedemikian rupa dalam konteks akses.
Kesetaraan akses, tidak terjadi misalnya island-island.
Ya, di sini cuma bisa bayar pakai ini, nggak bisa tunai gitu.
Ini diatur sama negara.
Harus ada kesetaraan akses bahwa di mana pun yang namanya rupiah ya bisa ditransaksikan. Kira-kira itu misalnya.
Juga banyak peristiwa politik dunia, terutama yang disebabkan oleh kegoncangan dan instabilitas ekonomi.
Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono dalam pidatonya beberapa waktu yang lalu mengingatkan Presiden Jokowi soal ini.
Data menunjukkan bahwa prosentase dan angka lulusan SMK, SMA, dan perguruan tinggi yang menganggur relatif tinggi.
Keadaan seperti ini tentu rawan secara sosial, politik, dan keamanan.
Kita belajar dari pengalaman Arab Spring di tahun 2011 dulu.
Juga terjadinya gerakan protes sosial di 30 negara tahun ini.
Penyebab utamanya adalah kesulitan ekonomi dan banyaknya pengangguran.
Saya mau ke Mas Arief dulu. Mas Arief semengerikan itu nggak sih?
Saya rasa enggak ya.
Pertama begini ya.
Seluruh kekuatan politik yang direpresentasikan.
Oleh partai politik, termasuk yang disampaikan oleh Pak SBY dalam pidatonya itu jelas narasinya itu adalah Indonesia Maju.
Walaupun mungkin caranya mengingatkan hati-hati begitu ya.
Dan itu bagus ya.
Jadi kekuatan penyeimbang yang berada dalam luar pemerintahan, tidak ada yang menginginkan Pak Jokowi itu jatuh di tengah jalan.
Semuanya melalui mekanisme konstitusional dan demokrasi.
Semangat itu yang ada di Indonesia.
Pada saat ini.
Dan ini menurut saya adalah satu modal sosial yang sangat tinggi sekali bagi bangsa.
Ini menunjukkan bahwa sebenarnya kita telah memiliki sebuah kedewasaan politik ya.
Atas dasar itu maka kemudian apa namanya, ketika kemudian Pak Jokowi menawarkan kepada Pak Prabowo untuk bersama-sama membangun bangsa kan disambut dengan positif ya.
Walaupun kemudian tetap ada yang sebagai kekuatan penyeimbang.
kekuatan penyeimbang itu hal biasa
Tetapi sekali lagi narasinya adalah Indonesia Maju.
Nah, ini menggambarkan apa?
Menggambarkan bahwa stabilitas politik itu insya Allah itu dapat terjaga.
Ekonomi itu dapat tumbuh.
Orang kerja dengan tenang apabila ada suasana yang damai.
Itu syarat di mana-mana itu.
Ya, syariat di mana-mana terjadi.
Maka kemudian proses konsolidasi politik ketika kemudian setelah presiden dilantik atau bahkan belum.
Itu dilakukan secara terus-menerus.
Dan ini yang terjadi pada saat ini. Semua kita memiliki narasi Indonesia maju.
Indonesia maju, ekonomi tetap tumbuh.
Dan ya ini watak daripada demokrasi Indonesia yang dilandasin oleh semangat konstitusi, semangat Pancasila ya kalau menurut pandangan kami.
Dan dengan stabilitas dan strategi ini ekonomi kita mungkin akan lebih baik, akan lebih maju di tahun 2020.
Saya rasa begitu.